Ini adalah respon cepat atas perintah Ibu Ketua Umum.
Untuk kami turun ke bawah, menyapa dan berkoordinasi dengan rakyat.
Mengapa Des Tim Relawan Koordinasi Pemenangan Pemilu ini dibentuk lebih cepat dari tim relawan pemenangan secara umum?
Karena seperti yang disampaikan oleh Mas Hasto Kristianto tadi,
Bahwa pasca pengumuman pencapresan Pak Ganjar sebagai calon presiden.
Muncul antusiasme di tengah masyarakat yang sangat besar.
Untuk dapat menjalin komunikasi.
Dan koordinasi dengan organisasi-organisasi relawan yang telah dan akan terbentuk.
Mengapa ini kami lakukan?